Orang jurnalis di Pati, Jawa Tengah menjalani rapid test yang digelar tim gugus COVID-19 Pati pada Senin.
Mereka adalah jurnalis yang pernah meliput baksos anggota DPR RI Imam Suroso yang meninggal karena COVID-19.
Hasil dari rapid test ke-11 jurnalis dinyatakan negatif COVID-19.
Alhamdulillah saya mewakili rekan-rekan wartawan di Kabupaten Pati.
Berterima kasih kepada Bapak Bupati Pati yang sudah memfasilitasi kami semua dengan melaksanakan rapid test pagi ini.
Dan hasilnya negatif semua.
Sepekan sebelum meninggal, anggota DPR Imam Suroso mengadakan bagi-bagi masker dan hand sanitizer.
Di Pasar Puripati dan diliput oleh para jurnalis.
Mereka berinteraksi langsung dengan almarhum.
Di Bogor, Jawa Barat, 25 orang jurnalis mengikuti rapid test di kantor Dinas Kesehatan Kabupaten.
Para jurnalis mengaku lega karena semua hasil menyatakan negatif.
Mereka menjalani tes karena masuk kategori orang dengan resiko atau ODR.
Selain itu, tugas hariannya juga dinilai rawan terpapar COVID-19 karena kerap berada di keramaian.
Pasti kan alat media juga kan garda terdepan ya dalam proses peliputan.
Kita memang minimal kalau sudah mengetahui.
Negatif, kita lebih nyaman dan juga lebih percaya diri dalam melakukan tugas ya.
Selain jurnalis, Dinkes Kabupaten Bogor juga melakukan rapid test terhadap ratusan tenaga medis dengan waktu bergantian.
Tim Liputan CNN Indonesia.